Dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali di Bandung, Jawa Barat.
Selamat pagi, Pak. Ini bagaimana Kemenpora menyikapi kericuhan yang terjadi malam tadi, Pak?
Ya, pertama tentu kita prihatin dan menyampaikan rasa duka cita yang mendalam terhadap korban yang ada.
Dan kita sangat kecewa dengan kejadian.
Nah, selanjutnya ini saya sedang dalam perjalanan dari Bandung menuju Jakarta dan akan segera ke Malang.
Saya tadi sudah berkoordinasi dengan Pak Kapolri dan Ketua PSSI untuk kita segera ke lapangan, ke Malang maksudnya ya.
Dan tadi juga sudah mendapatkan arahan dari Bapak Presiden melalui Pak Mensesneg.
Saya bisa segera ke Malang untuk melihat situasi yang ada di sana dan kemudian ke rumah sakit juga melihat korban.
Dan arahan Pak Presiden juga supaya saya bertakziah ke beberapa korban yang ada.
Kita sangat serius melihat ini, pemerintah sangat serius melihat kejadian ini.
Karena kita tahun depan akan menjadi tuan rumah dari FIFA World Cup Under 20.
Kemudian akan menjadi tuan rumah dari beberapa pertandingan pertandingan internasional.
Sehingga kita sangat prihatin dan kalau tanya saya sangat kecewa dan benar-benar terpukul dengan kejadian.

Tengah-tengah sepak bola kita yang sekarang sudah mulai membaik.
Prestasi timnas sudah mulai bagus.
Terakhir kita lawan peringkat jauh di atas kita masih bisa kita menang.
Ini kan harapan publik terhadap sepak bola kita supaya terus kita lakukan pembinaan yang baik.
Tapi di sisi yang lain.
Terjadi apa yang jadi tragedi Kanjuruhan ini.
Dan ini tentu tidak boleh kita biarkan.
Kita harus, saya sudah minta untuk harus diinvestigasi secara menyeluruh.
Dan bukan hanya kejadian itu saja.
Tetapi secara keseluruhan dari penyelenggara harus kita lihat dan kita harus evaluasi secara serius.
Kita tidak mau sepak bola kita ini akan terpuruk kembali.
Hal hal yang di luar teknis atau di luar pembinaan, di luar prestasi.
Nah, ini yang menjadi keprihatinan kita.
Dan pemerintah sangat serius, bahkan Bapak Presiden seperti yang saya sampaikan tadi memberikan perhatian yang sangat serius.
Sehingga kita segera, ini sebentar lagi saya begitu tiba di Jakarta langsung bergabung dengan Pak Kapolri untuk kita berangkat ke Malang.
Pak Menteri, ini langkah-langkah apa yang akan dilakukan Kemenpora terkait peristiwa ini setidaknya untuk hari ini, Pak?
Ya, hari ini seperti yang saya sampaikan, saya segera ke Malang melihat situasi terkininya.
Dan saya akan datang bersama Pak Kapolri.
Kewenangan pengamanan dan lain lain itu kan ada di Polri ya.
Secara keseluruhan akan kita evaluasi, kita akan lihat untuk bagaimana ke depannya.
Khusus untuk kejadian di Kanjuruhan ini.
Saya sudah minta untuk diinvestigasi secara serius.
Dan bagi yang bertanggung jawab harus bisa mempertanggungjawabkan ini kan.
Tidak ada penanggung jawabnya.
Harus ada yang bertanggung jawab terhadap tragedi ini.
Sehingga kita tahu persis siapa yang bertanggung jawab.
Dan sanksinya sesuai aturan baik itu.
Aturan FIFA maupun aturan PSSI maupun aturan apa namanya.
Aturan aturan hukum lainnya yang ada di negara ini.
Harus seperti itu.
Nah, kita akan duduk.
Kita akan lihat.
Bersama dengan Pak Kapolri.
Dan dengan Pak Ketum PSSI.
Kita akan melihat seperti apa yang sebenarnya terjadi.
Dan langkah-langkah yang harus kita lakukan.
Serta apa yang ke depannya untuk pembenahan dari keseluruhan ini.
Dan ini harus total.
Tidak bisa hanya parsial ya.
Hanya sekedar misalnya kita benahi penonton atau supporter.
Jadwal dan lain sebagainya.
Karena ada keluhan tentang jadwal main malamnya itu kan.
Itu juga akan kita evaluasi secara keseluruhan.
Pak Menteri, ini terkait dengan koordinasi dengan PSSI sendiri.
Tentang mungkin kelanjutan dari Liga 1.
Makanya nanti kita akan ke Malang.
Kita akan lihat.
Dan tadi kalau tidak salah.
LIB sudah mengumumkan untuk menghentikan dulu kompetisi ini selama satu pekan ya.
Dan kita akan ini.
Jadi setelah saya bertemu Ketua Umum PSSI dan Pak Kapolri,
Kita akan tentukan langkah langkah berikutnya.
Dan saya akan sampaikan ke publik apa yang hasil dari pertemuan kita.
Pak Menteri, ini kan memang saya juga membaca di berita.
Memang terkait dengan peraturan yang diberikan FIFA itu tidak memperbolehkan adanya gas air mata.
Lalu terkait dengan kondisi seperti ini bagaimana, Pak?
Ya, termasuk itu yang kita akan investigasi.
Kenapa sampai ada apa namanya?
Ada penggunaan gas air mata di stadion dan lain sebagainya.
Padahal aturan FIFA tidak membolehkan itu.
Jadi kita akan apa namanya?
Investigasi secara keseluruhan gitu.
Terima kasih Pak Menpora Zainuddin Amali.
Yang hari ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Baik, terima kasih.
Terima kasih, Sarah.